Kamu kasih apa ke dalam kopi saya ini? Hah?
Terus setengah sendok gula.
Terus pokoknya banyak bubuk apa gitu nggak tahu.
Kamu kasih lada.
Kamu beresin semua peralatan.
Kayaknya ini tempatnya aman deh.
Gak akan ada yang bisa nemuin kita.
Tapi kenapa mereka tahu kalau
Kamu anak pengusaha yang aku culik.
Paling Daddy pasang iklan.
Di koran, di internet, di TV.
Aku sekarang terkenal karena nyulik kamu.
Sekarang kan kamu harus kabur ke mana-mana sama aku.
Jadi aku tenang-tenang aja.
Ada yang jagain aku.
Seperti bodyguard gitu deh.
Tapi enaknya aku nggak usah bayar.
tapi enaknya aku mau sebaya

tapi enaknya aku mau sebaya
kamu tuh free

kenapa sih kamu gak mau nerutin papa kamu
Kenapa sih kamu gak mau nurutin papa kamu?
Ke pesantren tuh bagus tau gak sih?
Memperdalam ilmu agama.
Tapi aku belum.
Mau.
Kan nggak mesti paksa, harus niat.
Daripada aku memperdalam ilmu agama.
Tapi nggak serius.
Terus kan nggak ada gunanya kan?
Kenapa nggak dicoba?
Udah. Shh.
Aku tuh kabur bukan cuma karena itu.

ada alasan lain juga tau

Aku tuh gak mau dijodohin sama Tristan.
Aku gak suka sama Tristan.
Coba.
Kamu sama Tristan itu.
kamu sama tristan itu
Kamu pasti bahagia.
Gak mungkin.
Aku gak mungkin seneng.
Aku tuh cuma seneng kalau.
menurut kamu siapa
Menurut
kamu suka sama cowo lain
Ya mana.
Aku tahu.
Aku tuh suka sama cowok yang

Dia tuh nyebelin banget.
Terus dia tuh suka ngelindungin aku.
Dan dia tuh nggak tahu aku suka sama dia.
Habis dianya pengecut, bego lagi.
Kamu mau ke mana lagi sih?
Kamu tuh gimana sih?
Kamu suka gak sih sama aku?
Kamu tuh nyebelin banget.
kadang kadang kamu bikin aku geer
GR. Kadang-kadang kamu natap aku.
Kadang-kadang kamu baik sama aku.
Kadang-kadang kamu perhatian sama aku.
Tapi aku takut kamu tuh mainin aku.
Kamu suka gak sih sama aku, jujur?
Aku bahagia di dekat kamu, Ra.
Kamu tuh nyebelin.
Aku tuh juga sayang sama kamu.
Tapi kamu tuh bikin aku GR, aku gak ngerti kok.
Kamu bener-bener sayang sama aku atau enggak. Tapi aku

Dia tuh gak macem-macem sama aku.
Mam, bawa Laura ke dalam.
Mami, Mami harusnya percaya sama aku.
Aku tuh belajar cari uang sendiri.
Aku belajar mandiri.
Terus aku jadi asisten bidan.
Makanya Mami sama Daddy harusnya bangga sama aku dan percaya sama aku, ya kan?
Rangga, untuk kali ini,
Tapi saya tidak mau mendengar lagi.
Kamu berhubungan dengan Laura.
Kalau sampai kamu melakukannya,
Nggak akan ada maaf dari saya.
Saya mau protes, Pak.
Saya tidak percaya kalau Opi kembali diterima di kantor ini.
Saya kan udah pecat dia, Pak.
Dia mencuri handphonenya Pak Dodo.
Saya cuma memenuhi permintaan atasan, Bu.
Dan Pak Ronald yang meminta saya.
Untuk menarik kembali si Opi.
Kakak tuh kangen tau gak sih sama kalian?
Kampung kita kemarin ramai deh, Kak.
Kakak masuk TV.
Iya, Kak, emang benar.
Karangga kayak nyulik Kak Laura.
Iya, Kak, kayak di film-film aja, Kak.
Kalian tahu nggak?
Sebenarnya itu semua tuh nggak benar.
Jadi gini, waktu kemarin itu.
Kakak tuh nyari Kak Laura.
Tapi kakak malah dituduh nyulik.
Bilang aja Karangga emang sengaja pergi sama Laura.
Biar bisa berduaan sama dia.
Kamu kayak gitu sih, Pi?
Kak, kakak itu seharusnya nggak mau pergi sama Laura.
Kakak tahu kan sekarang akibatnya?
Udahlah, Opi udah gak mau denger lagi, Kak.
Udah cukup Opi berkali-kali ngingetin kakak.
Kalau kakak nggak boleh deket sama Laura.
Sekarang kayak gini kan akibatnya.
Kak, kakak harus ingat.
Beda sama mereka, kita nggak selevel.
Rangga, kok kayaknya aku suka banget sih sama kamu.
Bikin satu keputusan buat kamu.
Daddy sama Mami.
Membawa kamu.
Kemudian ada.
Daddy sama Mami juga sudah memutuskan.
Membatalkan perjodohan kamu dengan Tristan.
Tapi kamu harus ingat.
Daddy sama Mami punya satu syarat buat kamu.
Nih, Bu, kopi spesial buat Ibu.
Spesial? Kopi kayak begini kamu bilang spesial?
Aduh, Bu, coba dulu deh. Pasti enak.
Kopi model kayak begini.
Kamu kasih apa ke dalam kopi saya ini? Hah?
3 sendok kopi, terus setengah sendok gula.
Terus pokoknya banyak bubuk apa gitu nggak tahu.
Kamu kasih lada.
Sebagai hukuman, kamu ngeracunin kopi saya.
Kamu beresin semua peralatan kantor yang ada di gudang.
Tapi Bu, ini bukan salah aku.
Kamu masih bela diri lagi.
Nggak lihat saya udah gemeteran kayak gini.
Beneran, Bu, bukan salah aku.
Kamu awasin Laura di gudang, kasih tahu dia apa aja yang harus dikerjain.
Nanti saya cek lagi ke gudang.
Kalau masih juga belum beres, saya tambah hukuman kamu.
saya mau pergi
Ini semua barang-barang yang harus lo beresin, harus lo susun.
Nah, kalau ini udah disusun, lo taruh di atas sana.
Tinggi banget, males tau.
Itu berat, emang gue kuli?
Udah kerjain mendingan.
Ini semua bukan salah gue, ini salah lo.
Jadi gue gak mau kerjain, oke?
Kok gue sih?
Kalau bukan lo yang ngajarin gue bikin kopi, gue nggak mungkin in trouble kayak gini, tau nggak?
Nggak mungkin dapat masalah kayak gini, ngerti?
Lo nggak mikir pakai otak, mikirnya pakai dengkul.
Tapi lo yang ngerjain gue kan?
Lo gak usah nuduh deh.
Tapi lo punya niat jahat kan?
kenapa lo kacau orleans
kau ngerti apa